Apaan?
Ya emang kenapa, orang cakep juga tuh yang semalam tuh.
Yang kemarin? Yang hari ini?
Lah, emangnya kenapa sih orang kamera gua, hak-hak gua lah.
Oh yaudah, kalau lo nggak mau hapus, gue yang hapus.
Terus kamu mau sekolah di mana?
Pokoknya, setelah kamu lulus SMA,
Kamu harus menikah dengan Radit.
jangan lupa like
Lo belum mandi?
Kan Bu Salama ulang tahun hari ini, ayo cepetan mandi.
Kok oh doang?
Lo gak baca grup ya?
Itu anak-anak pada mau bikin surprise buat dia.
Ya gue juga belum beli kado.
Udah gak usah pakai beli beli kado deh.
Gue juga gak deh, tuh guru pasti dendam sama gue.
Ntar gue disuruh ngerjain matematika lagi, ogah.
Oh, jadi lu gak mau?
Ya udah, palingan seminggu ini lu dimimpin Ibu Salamah ya kan?
Pangkat 37 akar 5 berapa?
Eh, Sam, Sam, masuk, masuk.
Keluar, keluar.
Nih, ya mandi dulu lu.
Udah biar cepet aja.
Udah buruan lah.
Kamu tuh ngapain sih? Aku mau latihan.
Iya, aku tahu dan aku udah bilang ke kamu kalau aku malas. Sekarang berhenti buntutin aku.
I just wanna make sure kalau kamu itu baik-baik aja.
Ya, dan aku akan baik-baik aja tanpa kamu.
Aku tuh begini karena aku cinta sama kamu.
Dan kalau kamu cinta sama aku, ya kamu kasih aku kebebasan.
Mau biarin aku pergi ke mana?
Ya, tapi kalau kamu pergi, aku harus tahu kamu ke mana.
Aku tuh manusia, Dit.
Aku bukan kambing yang harus kamu kekang selalu.
No, aku gak pernah nganggap kamu kambing.
Justru di hati aku itu, kamu tuh orang yang paling aku sayang.
Aduh, Dit, itu tuh cuma peribahasa.
Gak perlu kamu bahas lagi.
Yang penting aku gak mau kamu kabur-kaburan dari aku terus.
Kamu nyakitin tangan aku.
Lepasin tangan aku atau aku teriak sekarang.
Kamu tahu kan, aku cinta sama kamu.
Kalau kamu cinta sama aku, kamu harus biarin aku pergi.
Masih panjang jalan yang harus aku tempuh.
Masih banyak lembah dan gunung yang harus aku jelajahi.
Aku gak ingin di saat aku menidurkan anak-anak aku kelak.
Aku gak punya cerita apa-apa buat mereka.

Tuh gak boleh kayak gitu.
Walaupun Ibu Salama tuh ya nyebelin, kadang suka bawel.
Ya tapi tetap aja dia guru kita, nggak boleh gitu lah.
Tuh udah ikut masih aja lu bawelin.
Gimana gua gak mau bawel tuh, mulut lu aja masih begitu, senyum.
Lu kenapa, Sam?
Itu tuh cewek tuh, lo gak lihat?
Hah? Ah, mata lo. Gimana sih? Udah taruh deh, lo aja deh.
Ya, lu mau ke mana?
Sam, mau ke mana?
Lu yang bawa aja deh.
Kok jadi gue? Ya udah nanti aja.
Subhanallah.
Aku embun yang terperangkap di pelukan dedaunan.
Aku kabut yang terperangkap di rengkuhan senja.
Di manakah kamu, duhai matahari?
Terbangkan aku ke awan-awan.
Eh, apaan sih?
Ya emangnya kenapa?
Orang cakep juga tuh yang semalam tuh.
Yang hari ini?
Emangnya kenapa sih?
Orang kamera gua, hak hak gua lah.
Oh yaudah, kalau lo nggak mau hapus, gue yang hapus.
Sini kasih ke gue.
Nggak mau ngaco.
Lo sekarang gak?
Gue gak mau.
Lagian emang kenapa sih?
eh tunggu tunggu tunggu
punya lu kan
Punya lo kan?
Yang ginian lo nih.
Makasih, dan namanya Pik.
Iya, gue pura-pura gak tahu biar gue tahu nama lo, modus aja.
Ya karena kan tadi gue udah ngasih tahu nama gue Sam, sekarang gue mau nanya nama lu siapa?
Tapi emang menurut gue sih bagusan PIK ya.
Jadi bisa gue panggil Pikachu gitu.
Kurang lucu apa gimana sih? Kan itu nama kartun zaman dulu, maksudnya lo nggak ngerti atau?
Ya gue juga tahu Pikachu tuh kartun jadul. Tapi jadi ketahuan kan umur lo udah tua.
Lagian harusnya nama lo tuh Garing.
Itu udah gak lucu, gak jelas lagi.
Oke kan bercanda gue?
Enggak ada oke-okenya.
Ya udah lah, yang penting usaha kan.
Selamat ulang tahun.
Wah, Ibu benar-benar sangat bahagia dan terharu. Makasih banyak loh ya.
Assalamualaikum, Bu. Selamat ulang tahun ya, Bu.
Alhamdulillah baik, Bu.
Ya ampun, gimana kuliah kamu di Holland?
Wulan lagi nggak bisa ikut soalnya dia lagi pergi ke luar negeri. Tadi sih aku ke sini barengan sama Sam.
Loh, terus ke mana dia?
Cuma dia yang bikin ibu lari tujuh keliling kelilingin sekolahan.
Selamat ulang tahun ya, Bu.
Ini buat Ibu.
Wah, makasih loh, Radit.
Ini murid les ibu dulu. Kalian berdua udah kenal?
Iya, kita kenal, Bu.
Lagi pula ibu gimana sih? Dia kan anak pemilik raja properti di Jakarta.
Masa gak ada yang kenal ya gak?
Yaudah, yaudah. Kalian duduk semua, nikmati makanan dan minumannya, ya.
Lo tuh kuliah ya? Gue pikir masih SMA lo.
Oh, jadi lo sukanya sama anak ABG?
Loh, ya justru malah gue mah udah malas sama anak-anak.